Ke kasus lainnya, Sekretaris Jenderal Partai Keadilan Sejahtera Abu Bakar Al-Habsyi menilai bahwa
Pemanggilan Ketua Umum Partai Kebangkitan Bangsa sekaligus bakal Cawapres Anies Baswedan Muhaimin Iskandar ke KPK terkesan politis.
Namun ia yakin Muhaimin dapat menyelesaikan urusannya dan juga penegakan hukum dapat berjalan adil.
Saya nggak membicarakan istana lah.
Yang saya bicarakan bahwa Muhaimin akan yakin bisa menyelesaikan cara menyelesaikan hukumnya.
Tapi Bib, ini syarat akan politis gitu nggak sih, Bib, dengan pemanggilan?
Mana ada yang nggak sarat politis?
Semua syarat politis.
Apalagi di tahun politik.
Termasuk pemanggilan Cak Imin ini berarti dinilai syarat akan politis.
Tapi tetap prinsipnya penegakan hukum.
Dan saya cukup kagum kalau memang penegakan hukum dengan benar, ya silakan tegakkan hukum yang baik.